Dan untuk mengetahui bagaimana sih kemeriahan pembukaan SEA Games 2019, sudah ada rekan saya.
Koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Manila, Filipina.
Selamat malam, Angga. Ya.
Angga, ini ada upacara atau malam ini upacara pembukaan SEA Games tengah berlangsung.
Kira-kira sebenarnya kalau dari pantauan Anda, tema apa yang saat ini sebenarnya sudah diusung oleh panitia? Ya, selamat malam Fani. Memang upacara pembukaan SEA Games tahun 2019 di Filipina ini sudah
Waktu Manila dan berakhir sekitar pukul 8.30 malam waktu Filipina. Dan kalau tadi Anda bertanya temanya apa sih di upacara pembukaan SEA Games kali ini? Tema dari upacara pembukaan dan atau SEA Games ke-30 di tahun 2019 ini.
Panitia SEA Games di Filipina membuat tema We Win as One.
Ini juga theme song dari SEA Games 2019 ini juga mempunyai judul yang sama, yaitu We Win As One.
Ini artinya mungkin lebih mengedepankan rasa persaudaraan antar bangsa-bangsa se-Asia Tenggara. Memang.
Karena awal ya tujuan dari diadakannya SEA Games atau Pesta Olahraga Bangsa-Bangsa Asia Tenggara ini.
Memang lebih mengedepankan.
Rasa persahabatan dan persaudaraan antar bangsa Asia Tenggara dibanding.
Selain ada kompetisi antar cabang olahraga yang dipertandingkan.
Dan memang tadi kemeriahan di upacara pembukaan memang sangat terasa karena sekitar.
Mungkin saya bisa memperkirakan sekitar 30.000 hingga 40.000 penonton hadir langsung.
Untuk menyaksikan upacara pembukaan SEA Games ke-30 di tahun 2019.
Karena memang upacara pembukaan SEA Games kali ini terasa.
Istimewa karena berbeda dengan upacara pembukaan SEA Games sebelum-sebelumnya.
Di mana biasanya diadakan di dalam stadion.
Ini di SEA Games 2019 di Filipina ini baru kali ini pembukaan SEA Games berlangsung di arena indoor atau tertutup.
Dan tadi juga sempat ada kembang api digital hingga akhirnya Presiden Filipina.
Menyatakan bahwa SEA Games 2019 di Filipina ini secara resmi dibuka.
Dan kalau tadi.
Di upacara pembukaan tadi juga ada beberapa tamu VIP seperti ada Sultan Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah.
Juga ikut hadir selain Rodrigo Duterte.
Yang langsung menyaksikan bagaimana meriahnya upacara pembukaan SEA Games 2019 di Filipina.
Dan upacara pembukaan tadi juga sekaligus mungkin agak sedikit menghapus keraguan.
Para peserta dan mata dunia, di mana sebelumnya memang sempat banyak berita yang menyebutkan bahwa.
Filipina agak sedikit kurang siap dalam menjadi tuan rumah SEA Games kali ini.
Memang masih banyak.
Kekurangan-kekurangan yang terjadi di sana sini, namun bagi kontingen Indonesia ini sudah diantisipasi dan.
Beberapa kali Menpora dan juga Ketua Kontingen menyebutkan bahwa jangan jadikan kekurangan-kekurangan yang ada di dalam panitia SEA Games kali ini sebagai alasan.
Yang penting kita siap untuk bertanding dan memberikan yang terbaik bagi Merah Putih, Fani.
Walaupun ini meriah ya seperti kata Anda Angga tadi, tapi memang walaupun sempat ada kekurangan dalam acara pembukaan seperti katanya tidak diperbolehkannya juru foto masuk.
Kalau tanggapan dari teman-teman jurnalis seperti apa?
Angga bisa dengar suara saya?
Tadi memang sempat.
Tadi sebenarnya memang beberapa jam sebelum upacara pembukaan yang berlangsung di Filipina Arena ini sempat beredar kabar bahwa jurnalis tidak bisa mengambil foto atau video di dalam arena, dan walaupun di ID card ini sudah ada lambang yang mengizinkan jurnalis ini masuk, tapi kabarnya tidak bisa masuk.
Namun nyatanya masalah tersebut bisa diatasi dengan khususnya untuk wartawan Indonesia.
Bahwa kami yang meliput ke sini mendapatkan tiket untuk dapat masuk ke dalam arena upacara pembukaan, dan juga masalah yang sempat disebutkan bahwa para jurnalis dilarang mengambil foto atau mengambil video, ternyata pada saat di dalam venue ini kita cukup leluasa dan tidak ada yang melarang pengambilan video atau foto di dalam arena upacara pembukaan SEA Games 2019.
Sehingga mungkin ini hanya ada sedikit miskoordinasi atau miskomunikasi antara panitia di dalam media center di Manila, di World Trade Center Manila, dan panitia.
Di dalam venue. Namun nyatanya, kenyataannya bahwa kami para jurnalis khususnya dari Indonesia dan teman-teman saya dari media lain tidak mengalami kesulitan apa pun dalam melakukan peliputan di dalam venue Philippine Arena untuk mengambil gambar atau mengambil foto di upacara pembukaan SEA Games 2019 kali ini, Fani.
Komunikasi, kita tidak usah meragukan kemampuan jurnalis Indonesia ya.
Mengenai bicara atau.
Kita bicara target ya.
Kontingen Indonesia ini ditargetkan masuk dua besar oleh Presiden Joko Widodo.
Apa strateginya dan kira-kira cabang olahraga apa yang kita unggulkan?
Ya, ini memang menarik bahwa betul bahwa Presiden Jokowi saat pelepasan kontingen Indonesia di Istana Bogor beberapa waktu yang lalu meminta agar Indonesia dapat finish kedua di dalam SEA Games 2019 kali ini.
Padahal sebelum SEA Games berlangsung.
Ketua Kontingen atau CDM Indonesia Hari Warganegara menyatakan bahwa target kita hanya ada di peringkat keempat dengan perkiraan raihan medali emas sekitar 54 medali emas.
Itu pun target 54 medali emas itu sempat direvisi menjadi 45 medali emas.
Namun lagi-lagi pada saat pelepasan Presiden Jokowi meminta agar Indonesia dapat finish ke peringkat kedua.
Dan tadi pagi sempat diadakan konferensi pers antara yang dihadiri oleh Menpora, kemudian Ketua KOI Raja Sapta Oktohari dan Ketua Kontingen Indonesia.
Hari Warga Negara membahas bagaimana strategi kontingen Indonesia untuk dapat memenuhi permintaan Presiden Jokowi atau untuk dapat finish di peringkat kedua.
Dari penjelasan Menpora bahwa ia beranggapan bahwa permintaan yang diutarakan oleh Presiden Jokowi pada saat pelepasan kontingen ini cukup beralasan.
Karena memang kalau kita lihat hasil di SEA Games 2 tahun belakangan di tahun

Indonesia memang ada di peringkat kelima. Bahkan di tahun 2017 ini adalah prestasi terburuk Indonesia di sepanjang sejarah.
Keikutsertaan SEA Games hanya berada di peringkat kelima dengan meraih 38 medali emas.
Namun Presiden Jokowi mungkin melihat bahwa setelah SEA Games di Kuala Lumpur 2 tahun yang lalu, kita tampil di Asian Games dan menjadi tuan rumah di Asian Games.
Di saat Asian Games itu kita yang biasanya hanya berada di peringkat belasan, kita mampu berada di peringkat.

Mungkin itu yang menjadi bahan pertimbangan bagi Presiden Jokowi untuk memberikan target baru bahwa Indonesia semestinya bisa finish di peringkat kedua di SEA Games kali ini.
Namun dari peluang apa saja yang bisa menjadi menambah perbendaharaan medali emas kita di SEA Games kali ini, mungkin tadi Menpora menyebutkan bahwa target yang diberikan para ketua umum cabang olahraga selama ini.
Ia mengaku bahwa target yang diberikan adalah target minimal.
Atau target yang paling minimal.
Dan diharapkan dengan adanya perintah dalam tanda kutip dari Presiden Jokowi tersebut, para atlet Indonesia mendapatkan motivasi tambahan untuk dapat mengeluarkan lebih dari kemampuannya.
Dan walaupun target yang dicanangkan sebelumnya adalah minimal, diharapkan hasil yang dihasilkan dapat maksimal.
Dan dari 52 cabang olahraga yang diikuti oleh kontingen Indonesia,
Ketua kontingen kita menyebutkan bahwa 27 cabang olahraga berpeluang merebut medali emas.
Ini artinya kalau ingin memenuhi permintaan Presiden Jokowi dari 27 cabang olahraga tersebut harus bisa merebut sekitar 60 hingga 70 medali emas.
Ini tentunya menjadi harapan kita bersama agar kontingen Merah Putih dapat meningkatkan prestasinya dan sekaligus SEA Games kali ini menjadi awal kebangkitan prestasi olahraga Indonesia.
Walaupun sebenarnya SEA Games ini sudah dicanangkan.
walaupun sebenarnya sea games ini sudah dicanangkan prestasi luar raga indonesia
Doa dan juga harapan kita ya Erlangga Wisnuaji dari Manila, Filipina.
Semoga Indonesia tidak hanya mencapai target tapi juga melampauinya menjadi juara umum.
Terima kasih atas waktu Anda malam hari ini.